Sedih banget.
Saya perjuangkan, Pak.
Walaupun kita habis banyak uang.
Yang penting dia sembuh. Itu.
Butuh energi khusus bagi Anugrah Putra Pratama untuk berjalan.
Langkah kakinya tertatih, menjaga keseimbangan agar tak jatuh saat melangkah.
Kondisi ini terjadi karena bocah berusia 13 tahun ini didiagnosa mengidap kanker otak yang menyerang otak kecil.
Sejak tahun 2019 oleh Rumah Sakit Elizabeth Semarang, Jawa Tengah.
Sejak berusia 3 bulan, Putra tinggal bersama sang nenek Sumiati di Kecamatan Semarang Selatan, Kota Semarang, Jawa Tengah.
Kedua orang tua Putra, Joko dan Vina, serta adik bungsunya.
Putri tinggal di Kabupaten Sleman, Daerah Istimewa Yogyakarta.
Joko dan Vina berencana menjemput Putra 2 pekan lagi karena Putra ingin berlibur di Yogyakarta.
Namun, tim berbuat baik punya rencana lain.
Kami membawa Joko, Vina, dan Putri lebih cepat dari hari yang ditentukan.
Pulang kapan? Tanggal 19 besok.

Aing kontrak.
Harus ke rumah sakit ya? Iya. Oh. Kalau misalnya.
Sama ibu bisa pulang lebih cepat gimana? Ibu sama ayah kan mesti nyari uang. Tapi kalau mereka.
Kalau saya bisa pulang lebih cepat? Nggak bisa.
Kalau pulang lebih cepat, Mas Putra senang nggak kalau mereka?
Pulang lebih cepat. Senang. Kenapa? Karena dibawakan ayam. Ini siapa ini yang kecil ini? Ibu.
Sama siapa? Nggak tahu. Sama siapa?
Pak. Siapa?
Dok po. Hmm? Dok po. Iya.
Besok beli ya. Udah.

Sehat. Nggih. Ayo, saya dulu. Sehat, Bu.
Tadi makan apa?
Ayamnya lupa nggak dibawa.
Ah, sesek tuku. Iya. Loro.
Bakpao gini.
Kok berkaca-kaca? Enggak.
Pak.
Minggu nggak ketemu.
Putra adalah anak yang rajin beribadah.
Meski menderita tumor otak.
Anak kelas 6 sekolah dasar ini tetap berupaya berangkat ke masjid untuk sholat berjamaah.
Lantunan ayat suci Al-Quran dan doa selalu terucap untuk kesembuhan Putra.
Layaknya manusia lainnya, Putra memiliki hobi memelihara hewan peliharaan berupa ayam.
Karena secara medis, hewan peliharaan ini membantu Putra lebih rileks.
Karena bulunya indah.
Bulunya indah ya.
Kamu sudah berapa kali punya ayam?
Kalau sebelumnya ada namanya nggak?
Sebelumnya udah, kalau ini belum. Belum.
Kalau yang sebelumnya nama ayamnya siapa aja?
Ada hewan lain yang Mas Putra pengen lihat tapi belum pernah lihat langsung?
Apa misalnya hewan yang belum pernah dilihat?
Misalnya singa, gajah, jerapah, zebra, kanguru.
Hari yang ditunggu-tunggu pun tiba.
Putra kedua orang tua dan adik bungsunya berangkat ke Yogyakarta.

Anak saya satu-satunya, Pak.
apapun saya percaya walaupun kita habis banyak orang penting dia sembuh
lagi sehingga ternyata ini
wasi se gawah
eka di luar pandang
Membuat pasangan Joko dan Vina tak pernah punya tempat tinggal.
Anak bungsunya Putri terpaksa berhenti bersekolah di taman kanak kanak.
Demi membiayai pengobatan kakaknya.
Barang-barang yang ada di rumah sewa ini.
Juga adalah barang bekas pakai orang.
Yang didapat Joko saat bekerja sebagai tukang sampah.
Nah, ini kalau misalnya keluarga tidur di mana, Pak Joko?
Di sini? Ya, di sini.
Ini, Pak.
Ini seperti sudah tua sekali nih Pak Joko ini ya.
Dan kayaknya lembab.
Udah 5 tahun.
Pak. Udah lama sekali.
Ini juga apa dapat dari itu apa?
Jadi kadang kan ngambilin sampah.
Kadang orang yang udah nggak dipakai.
Masih bisa tak manfaati.
Kasurnya sepertinya ini kasur yang
Sebenarnya sudah tua.
Kondisinya juga sepertinya kurang bersih, lembab.
Mungkin kurang bagus buat kesehatan.
Gimana? Belum Rafa.
Nah.
Ini pada. Oh.
Waduh.
Ini sudah tidak.
ini sudah terlihat
Ih, kayak bulu ketek.
Bekerja sebagai tukang sampah.
Menjadi satu-satunya harapan Joko untuk bisa bertahan hidup.
Meski gaji yang diterima hanya sekitar Rp500.000 per bulan.
Tak jarang saat Joko bekerja.
Anak anaknya pun terpaksa ikut.
Meski tahu risiko lingkungan kerjanya yang tidak higienis.
Joko mengaku tidak punya pilihan lain.
Terutama ketika istrinya juga harus bekerja.
Membantu ekonomi keluarga sebagai asisten rumah tangga.
Jadi ini terpaksa harus ikut karena di rumah nggak ada temennya gitu Mas Joko ya?
Tapi sebenarnya suka kepikiran itu kan sebenarnya.
Mungkin ini lingkungan yang tidak sehat buat anak-anak ya, Mas.
Ya. Nah, itu seperti apa, Mas?
Apa yang dipikirkan gitu ketika
Aduh, ini harus anak.
Karena terpaksa aja jadi.
Kadang juga mikir.
Kasihan kalau hidup di lingkungan seperti ini.
Di tengah himpitan ekonomi dan kondisi sakit Putra.
Joko masih bersyukur.
Karena tak semua biaya pengobatan Putra ditanggung sendiri.
Biaya tiga kali operasi Putra.
Ditanggung oleh negara dengan BPJS.
Meski ada sejumlah obat yang mesti dibeli sendiri.
Karena tidak ditanggung BPJS.
Apalagi ketika Putra mengalami serangan.
Dan harus dirawat di rumah sakit.
Banyak biaya tambahan yang harus ditanggung keluarga miskin ini.
Kenapa kok saya gitu?
Saya itu orang nggak mampu.
Untuk makan sehari-hari aja udah cukup, udah alhamdulillah.
Kenapa kok malah saya yang diberi cobaan kayak gini enggak.
Semua itu saya ambil hikmahnya aja.
Mungkin dibalik semua itu.
Mungkin ada rencana Tuhan yang lebih baik buat saya dan keluarga.
Bila mendapat giliran menjaga anak anak.
Vina menghabiskan waktu untuk selalu dekat dengan anak anaknya.
Vina tak menampik hidup yang ia jalani memang berat.
Namun ia mengaku pasrah dan selalu berusaha sabar.
Dengan cobaan yang menimpa Putra.
Sedih sih, Pak. Masa susah gini, udah punya sakit. Jadi punya saya kan ngerasain masalah gitu, udah punya saya kayak gitu. Sedih. Apalagi.
Pas kemarin dia sempat gak.
Sadarkan diri aja. Udah bingung, Pak. Sedih banget. Karena.
Anak saya satu.
Bapak laki-laki. Bapak.
Saya perjuangkan.
Walaupun.
Omang, yang penting dia sembuh.

Ke Rumah Sakit Dr. Sarjito Yogyakarta. Untuk mulai.
Konsultasi dengan tim dokter di RSUP Dr. Sardjito. Dokter menyatakan ada.
Nafas panjang untuk mencapainya.
Dokter setempat berpikiran bahwa itu ada masalah di situ.
Kemungkinan mungkin pada waktu itu berpikiran bahwa itu suatu tumor.
Tumor yang ada di dalam otak.
Setelah dilakukan pemeriksaan, memang ketemu tumor itu.
Nah, tumor itu yang kemudian diambil.
Kemudian nah sayangnya tidak sempat mendapat hasil dari patologi anatominya.
Hanya berdasarkan radiologi bahwa itu adalah suatu bentuk astrositoma.
Astrositoma itu ya memang dia kemungkinan sembuhnya akan lebih tinggi ya.
Dokter tentang kemungkinan kesembuhan sakitnya Putra cukup melegakan.
Namun bocah ini masih butuh bantuan banyak pihak.
Di tengah kondisi ekonomi orang tuanya yang serba terbatas.
Suara ayam jago gimana? Suara ayam jago ini kalau Ada juga.
Tuh.

ya itu paling mirip

Iya. Rumah pelan-pelan, pelan-pelan, jalannya pelan-pelan.
Tak ada yang lebih menenangkan dan menyenangkan bagi Putra selain ayam.
Namun di Yogyakarta,
Ayam peliharaannya itu tidak tersedia.
Biar sonjot.
Kami pun bergegas menuju rumah penjual ayam yang berlokasi tak jauh dari rumah ini.
Keesokan harinya, tim berbuat baik membawa Putra dan keluarganya ke kebun binatang Gembira Loka Yogyakarta.
Atau yang biasa disebut dengan GL Zoo.
Tak ada pengunjung berseliweran hari itu.
Sebenarnya hari ini kebun binatang Gembira Loka itu tutup untuk umum.
Jadi nggak buka.
Tapi khusus buat Mas Putra, hari ini Gembira Loka Zoo boleh membolehkan Mas Putra untuk jalan-jalan sendiri ke kebun binatang.
Dari kebun binatang Gembira.
Ini bisa dinikmati Mas Putra dan keluarga sendiri.
Ya, hari ini Putra menjadi raja sehari.
Tak ada pengunjung lain selain mereka.
Putra bisa sepuasnya menikmati berbagai hewan yang belum pernah dilihatnya secara langsung.
Berada di dekat putra, semangat.
Energinya untuk sembuh sangat terasa.
Meski kedua orang tua Putra tak selalu mampu memenuhi kebutuhan untuk mendukung kesehatannya.
Termasuk untuk kebutuhan ini.
Bisa ngomong apa-apa, jadi gimana ya, selama mau beliin kasur belum, maksudnya belum mampu atau belum.
Ada, maksudnya belum ada lebih rezeki. Ayah, jadi kasur yang ini mulai sekarang sudah tidak boleh. Ya.
Dipakai lagi ya. Jadi kita ganti kasur yang lebih sehat untuk semuanya, untuk kesembuhan Mas Putra. Suka ya, Mas.
Iya. Ayo. Yang pertama kali. Iya. Lebih enak mana? Yang ini apa yang tadi? Yang ini. Yang ini ya. Kasur ini adalah salah satu.
Kebutuhan dan kebahagiaan kecil.
Senyum ini adalah semangat kecil untuk menyongsong kesembuhan Putra.
Namun untuk bisa sembuh dari sakitnya, Putra masih.
Membutuhkan banyak tangan-tangan baik untuk berbuat baik.